Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono tiba di Kementerian Hukum dan HAM.
AHY yang didampingi 34 pengurus DPD akan menyerahkan surat penolakan Kongres Luar Biasa Demokrat di Deli Serdang, Sumatera Utara.
AHY bersama 34 pengurus DPD Demokrat tiba di Kemenkumham pada Senin pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Ratusan kader Partai Demokrat juga turut mengantar perjalanan AHY menuju Kemenkumham.
Setelah berkumpul sejak pukul 8 pagi di kantor DPP Partai Demokrat Jalan Proklamasi, Jakarta Pusat.
Sejumlah berkas yang dibawa menggunakan dua box plastik untuk melengkapi surat penolakan KLB Demokrat di Deli Serdang, Sumatera Utara.
Tampak telah lebih dulu tiba di lokasi.
AHY menyebut KLB yang diselenggarakan di Deli Serdang adalah KLB abal-abal karena tidak memenuhi persyaratan yang tercantum dalam ADART partai.
Saya hadir hari ini dengan niat yang baik untuk menyampaikan surat resmi kepada Menteri Hukum dan HAM dan tentu jajaran Kementerian Hukum dan HAM.
Untuk menyampaikan keberatan agar Kementerian Hukum dan HAM menolak.
Dan tentunya menyatakan bahwa gerakan pengambil alihan kekuasaan atau kepemimpinan.
Partai Demokrat melalui yang para pelaku klaim sebagai KLB atau Kongres Luar Biasa tanggal 5 Maret di Deli Serdang, Sumatera Utara.
Sebagai kegiatan yang ilegal, kegiatan yang inkonstitusional, kami sebut KLB abal-abal.
Mengapa? Karena buktinya lengkap.
Kami sudah siapkan berkasnya lengkap, otentik.
Dari sisi penyelenggaraan maupun peserta yang mereka klaim KLB tersebut tidak atau sama sekali tidak memenuhi ADART atau Konstitusi Partai Demokrat.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono AHY mendatangi kantor Kementerian Hukum dan HAM Senin siang.
Sementara di sisi lain, hasil Kongres luar biasa KLB Sumatera Utara yang memenangkan Kepala KSP Muldoko.
Sebagai Ketua Umum Partai Demokrat juga akan mendatangi Kemenkumham.
Sudah ada koresponden Sufiani Tanjung di Kemenkumham.
Sufi, tadi AHY mendatangi dan memberikan surat serta sejumlah berkas terkait dengan keberatan adanya KLB yang memilih Muldoko.
Lalu adakah tanggapan resmi dari pihak Kemenkumham terkait dengan pertemuan hari ini?
Iya, Yuda, beberapa saat lalu baru saja kubu AHY beserta didampingi dengan 34 pengurus.
DPD Partai Demokrat se-Indonesia menyerahkan secara simbolis surat penolakan KLB di Deli Serdang Sumut yang dianggap oleh kubu AHY sebagai kongres abal-abal.
Nah, selain menyerahkan surat penolakan KLB tersebut, AHY juga menyerahkan dua kontainer berkas kepada Dirjen AHU atau Administrasi Hukum Umum Cahyo Rahadian Muzar.
Kemudian AHY memberikan sejumlah pernyataan bahwa di dalam tadi ketika melakukan pertemuan dengan Dirjen AHU dari Kemenkumham.
Laporan dari pihaknya diterima dengan baik, kemudian saat ini masih menunggu nantinya seperti apa kelanjutan dari laporan yang diberikan tadi.
Di mana AHY memang tiba di sini di kantor Kementerian Hukum dan HAM pada pukul 10.30 pagi tadi didampingi oleh sejumlah pengurus.
DPD Partai Demokrat.
Dan juga sejumlah kader dan simpatisan dari Partai Demokrat dengan membawa sejumlah bukti-bukti keabsahan kepemimpinannya di Partai Demokrat.
Nah, kami dari awak media sempat meminta pernyataan dari Dirjen AHU Kemenkumham Cahyo Rahadian Muzar mengenai berapa lama nantinya laporan dan juga berkas-berkas ini akan diproses dan seperti apa outputnya nanti.
Namun dari pihak Dirjen AHU atau dari Cahyo Rahadian Muzar sendiri belum memberikan pernyataan.
Berapa lama proses berkas ini akan dilakukan di Kemenkumham?
Kemudian saat ini dari pihak AHY sendiri beserta sejumlah kader Partai Demokrat sudah meninggalkan kantor Kemenkumham untuk melanjutkan lagi laporan ke kantor pemilihan umum atau KPU.
Di mana nantinya di KPU pihak AHY akan diterima oleh pelaksana tugas atau PLT.
Ketua KPU Ilham Saputra.
Sejak pagi hari tadi kami memantau proses perjalanan dari pihak AHY beserta sejumlah pengurus Partai Demokrat menuju Kemenkumham sendiri.
Memang terlihat ratusan kader dan juga simpatisan Partai Demokrat yang turut serta mendampingi perjalanan dari AHY dari kantor DPP di Jalan Proklamasi Jakarta Pusat menuju ke Kemenkumham di Jakarta Selatan.
Dan sejauh ini memang mereka sudah
Kembali melanjutkan perjalanannya untuk bertemu langsung dengan Ketua Pelaksana Tugas KPU untuk menyerahkan surat penolakan dan juga sejumlah berkas mengenai keabsahan dari kepemimpinan AHY di Partai Demokrat sendiri.
Yuda. Ya, Sufi, kalau kita membaca peta politiknya, tadi Mahfud MD selaku Menko Polhukam mengatakan bahwasanya ini adalah kisruh internal yang merupakan permasalahan yang harus diselesaikan sendiri dan pemerintah tidak mau ikut campur.
Tetapi apabila sudah sampai di ranah hukum dan sudah dibawa berkas-berkas dan surat aduan ini ke Menko Polhukam dan juga ke Menko Hukum sendiri saat ini, apakah nanti akan menjadi sebuah bola panas dan seperti apa nanti ke depannya?
Apakah memang pemerintah mau tidak mau harus ikut andil dalam menyelesaikan kasus ini, Sufi?
Iya, memang pemerintah sudah sempat memberikan tanggapan mengenai sikap pemerintah terkait dengan kisruh internal di Partai Demokrat ini.
Di mana Mahfud MD sendiri menyampaikan.
Melalui video bahwa ada 3 poin dari sikap pemerintah mengenai insiden ini.
Yang pertama adalah dalam video tersebut Mahfud MD sempat menyatakan belum menganggap adanya agenda yang diklaim sebagai KLB Demokrat.
Artinya memang ini secara hukum merujuk kepada pengangkatan AHY sendiri dalam Kongres Demokrat yang digelar pada Maret 2020 tahun lalu.
Di mana memang secara sah AHY menjadi ketua umum dari partai berlambang Mercy ini.
Kemudian juga Mahfud menyebut.
Dalam video tersebut bahwa cara penyelesaian yang diharapkan oleh pemerintah adalah dilakukan secara hukum.
Tentu saja saat ini kita masih menunggu Yuda prosesnya seperti apa, karena memang laporan dan juga surat penolakan serta berkas-berkasnya baru saja masuk beberapa menit yang lalu ke Dirjen AHU di Kemenkumham.
Kemudian yang terakhir, Mahfud di dalam video tersebut juga menjawab sejumlah tudingan bahwa pemerintah melindungi KLB yang digelar di Deli Serdang Sumut beberapa
Hari yang lalu. Dan memang Mahfud menegaskan bahwa pemerintah tidak boleh membubarkan acara tersebut karena memang pemerintah ada aturan sendiri bahwa di mana acara atau kegiatan yang diwadahi oleh kader partai itu sendiri seharusnya memang bisa terlaksana dengan baik.
Namun yang saat ini menjadi menarik adalah memang ketika adanya dua ketua umum yang saling klaim bahwa memiliki partai ini.
Kemudian yang satu dihasilkan dari kongres sebelumnya.
Kemudian juga turunan dari pendiri partai sendiri.
Kemudian yang satu lagi adalah ketua umum yang baru saja dilantik dari KLB yang dinilai tidak memenuhi syarat dari ADART.
Di mana dari pihak ketua umum yang diangkat secara sah beberapa di tahun lalu itu menyatakan bahwa KLB ini sendiri merupakan KLB abal-abal yang tidak sesuai dengan ADART dan tidak memenuhi sejumlah syarat yang diterapkan.
Nah, tadi AHY sendiri.
Menegaskan memang bahwa dalam penyelenggaraan KLB yang dilakukan di Deli Serdang Sumut kemarin itu ada sejumlah syarat yang tidak dipenuhi.
Di antaranya adalah harus disetujui oleh minimal 2/3 Ketua Dewan Perwakilan Daerah atau DPD yang berjumlah 34.
Sementara faktanya pada hari ini ketua dan juga sekjen dari DPD ikut mendampingi AHY untuk tiba di Kemenkumham memberikan laporan atau surat penolakan serta menyerahkan sejumlah berkas-berkas yang menyatakan keabsahan.
Dirinya sebagai pemimpin Partai Demokrat.
Kemudian juga ada lagi syarat yang tidak dipenuhi oleh KLB di Deli Serdang kemarin adalah setengah Dewan Pimpinan Cabang atau DPC yang berjumlah 514 DPC seharusnya menyetujui.
Ternyata tidak sampai setengahnya DPC yang menyetujui terselenggaranya KLB di Deli Serdang tersebut.
Kemudian yang terakhir adalah penyelenggaraan KLB juga seharusnya disetujui oleh Ketua Majelis Tinggi Partai.
Di mana salah ketua majelis tinggi partai sendiri di antaranya adalah
SBY menyatakan bahwa ini adalah KLB yang tidak sesuai dengan ADART.
Artinya memang ada beberapa poin yang dinyatakan oleh AHY sebagai Ketua Umum Partai Demokrat bahwa KLB yang diselenggarakan di Deli Serdang, Sumatera Utara ini sendiri tidak memenuhi syarat dari selayaknya sebuah KLB digelar.
Artinya memang kembali ditegaskan bahwa sejumlah keputusan yang ada di dalamnya seharusnya dinilai tidak sah dan inkonstitusional. Yuda.
Pastinya sehingga saat ini kita masih menunggu dari pihak Kemenkumham untuk menanggapi atau juga melakukan pengolahan berkas-berkas yang baru saja diserahkan nantinya akan seperti apa.
Nah, kabar yang kami terima juga nantinya dari kubu KLB Deli Serdang juga akan menyerahkan sejumlah berkas-berkas ke Kemenkumham.
Namun hingga saat ini kami belum menerima kabar pasti kapan dari pihak KLB Deli Serdang Sumut itu akan datang ke kantor ini.
Sufiani Tanjung, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.